Gak pantas pakai kalung.
Kayak kucing komplek.
Buat dikembaliin lagi kalau yang punya nyariin.
Pokoknya gue gak mau tahu nih.
Gimana pun caranya, gue harus bisa nemuin anak yang bawa kalung cewek aneh itu.
Ya gue berharap sih dia ada di pangkalan anak-anak jalanan hari ini.
Gue harus bisa.
Pak, saya mau nitip motor di sini sebentar boleh?
Yaudah, taruh aja nggak apa-apa.
Cuma sebentar dong kok, saya ada urusan soalnya. Ya.
Nah, udah Kak, berhenti sini aja.
Kok kamu turun sini? Emang gak ada kelas hari ini?

Bentar, Kak.

Ini.
Kakak temenin.
aku mau ke tempat ini
udah udah gak usah gak usah gak usah
Aku bisa sendiri kok.
Lagian urusannya tuh bakal agak lama.
Kakak kan pasti banyak kerjaan.
Aku udah boleh nebeng.
Iya, Tuan Putri.
Yaudah, kabarin kakak kalau ada apa-apa ya.
Tumben Kak pagi-pagi udah ke sini.
Iya nih, Kak Boy lagi ada perlu.
Soal yang kemarin Kak Boy ceritain ke kamu.
Dia itu bawa kalung.
Punya temennya Kak Boy.

enggak gak ada
Kirain Kak Boy mereka sama kayak kalian di daerah sini juga.
Yaudah deh, kalau misalnya Kiki sama Baja ngeliat anak itu namanya Ipang, kabarin Kak Boy ya.
Kalian lanjut lagi, Ki. Tapi hati-hati ya, di jalan banyak kendaraan ngebut.
Coba ke sana deh.
Duh, Boy mana sih? Gue cariin seluruh kampus juga gak ada.
Bukannya di hari ini ada kelas ya?
Ayo samperin yuk.
Aduh, ngeselin banget deh.
Mana nomor gue di blok kan gue jadi gak bisa nelfonin dia.
Gue gak tahu dia ke mana.
Atau jangan-jangan Boy lagi bolos berdua bareng Reva.
Jadi mereka kayak ngedate seharian gitu, kayak di drakor-drakor.
Terus Reva peluk Boy dari belakang.
Lo tuh ngeselin banget sih. Bukannya nenangin gue malah bikin overthinking.
Sil, Sil. Itu bukannya si Raya temennya Reva ya?
Wait, wait, wait. Biasanya kan dia tuh ke mana-mana selalu berdua, Sil.
Kok ini dia sendirian?
Jangan bener lagi yang dibilang sama Tata.
Diem bisa gak? Gak usah bahas ini lagi.
Ikutin gue nyamperin Raya.
Tadi Reva nelfon saya, dia izin katanya nggak masuk kelas hari ini karena ada urusan keluarga.
Eh, masa Reva absen juga sih?
Iya ya, mencurigakan banget deh.
Ngeselin banget. Lagian apa lebihnya tuh cewek sih daripada gue?
Sekarang gue harus cari ke mana coba?
Lagian kalian sih.
Pakai ngomong kayak gitu tadi. Kejadian beneran kan?
Lain kali bisa gak sih? Gak usah mikir hal-hal yang bikin gue kesel.
Kok jadi nyalahin kita sih, Sil? Lagian ya, kalau emang si Boynya mau jalan sama Reva gimana?
Iya, kita kan juga cuma jawab pertanyaan lo doang tadi, Sil.
Ngeselin banget sih. Gak usah ikutin gue.
Eh, Sila mau ke mana?
Sila, jangan ngambek.
Dong.
Gue belum ada yang denger nih.
Adek-adek, kakak boleh nanya nggak?
Kalian kenal sama anak yang nama Ipang gak?
Dia tadi mah masih di rumah, belum ke pangkalan.
Oh gitu ya? Kalian bisa tunjukin kakak nggak rumahnya di mana?
Kakak lurus aja, terus ada rumah belok kanan.
Yaudah makasih ya, Dek.
Kak Boy pengen nanya dong sama kalian semua.
Ada yang kenal sama Ipang nggak? Dia biasanya jualan koran.
Si Ipang, dia belum datang, Kak.
Kayaknya dia masih di rumahnya deh.
ngapain cariin ipang kak

ipang kamu mau ke rumah
Karena ada urusan.
Jadi temennya Kak Boy itu dia ngeliat kalau Ipang pakai kalungnya dia.
Kemarin dia sempat bilang dia nemuin kalung dan dipakai.
Rumah Ipang di mana? Dari sini jauh gak?
Oh, nggak jauh kok, Kak.
Kakak dari sini lurus aja, nanti belok kiri ada gang.
Nah, di situ rumahnya.
Oke deh, makasih ya informasinya.
Nih, karena kalian semuanya pinter, karena kalian semuanya baik, ada hadiah buat kalian.
Makasih banyak ya, Kak Boy.
Sama-sama. Yaudah, Kak Boy ke rumah Ipang dulu ya.
Cariin ada di sini.
Pang, jangan denger lu nemu kalung ya?
Mas, itu kan kalung emas. Kalau dijual pasti mahal banget.
Kalung ini Pang simpen, buat dikembaliin lagi kalau yang punya nyariin.
Kalau yang punya nyariin. Kalau enggak, nah, mendingan encang bayarin 10.000 tuh.
Lu ajakin temen-temen lu, lu traktir.
Gini, Pak, pokoknya kamu tenang aja, ndak usah khawatir.
Nanti kalau orangnya nyariin, janji deh, swear kita balikin.
Oh, udah situ.
Iya, Cang, makasih.
Udah, lu jajan. Encang pergi dulu ya.
Gua kadalin.
Maaf Pak, maaf saya lagi buru-buru soalnya.
Sekalian saya mau nanya, ada yang tahu rumahnya Ipang nggak, Pak?
Ya tahu atuh rumah Ipang.